Tensi politik jelang pemilu 2024 semakin panas.
Beragam dugaan kecurangan mulai terendus.
Termasuk dugaan kecurangan yang diduga.
Melibatkan lembaga Komisi Pemilihan Umum.
Seperti adanya ancaman yang diduga dilakukan oleh Ketua KPU Pusat.
Kepada KPU daerah untuk meloloskan partai tertentu.
Dugaan kecurangan juga dilakukan.
Dengan memanipulasi hasil verifikasi parpol.
Yang mengakibatkan Partai Umat.
Sempat tidak lolos menjadi peserta pemilu dua ribu sembilan belas.
Tak hanya itu, gabungan LSM yang mengatasnamakan
Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Pemilu Bersih.
Juga menyerahkan sejumlah temuan dugaan kecurangan KPU.
Pada tahap pendaftaran, verifikasi.
Dan penetapan partai politik peserta pemilu 2024.
Mereka membeberkan bukti saat diundang rapat dengan pendapat umum.
Dengan Komisi 2 DPR RI pada 11 Januari lalu.
Dalam RDPU tersebut ada 4 dokumen dugaan kecurangan.
Yang dilakukan oleh KPU.
Pertama, dokumen yang menunjukkan perubahan data keanggotaan sipol.
Yang awalnya berstatus tidak memenuhi syarat.
Menjadi memenuhi syarat.
Kedua, tangkapan layar percakapan yang diklaim.
Terjadi antara Ketua KPU Hasyim Asyari.
Dengan seorang anggota KPU Provinsi.
Terkait permohonan bantuan untuk Partai Gelora.
Yang belum memenuhi syarat.
Ketiga, tangkapan layar yang menampilkan percakapan.
Antara anggota KPU provinsi.
Yang mengaku dihubungi oleh komisioner KPU.
Yang menyebut adanya instruksi untuk menyesuaikan hasil verifikasi.
Yang merupakan instruksi dari istana.
Keempat, rekaman yang diklaim terjadi antara KPU Sulawesi Utara.
Yang memperdengarkan instruksi.
Untuk adanya penyesuaian data sipol.
Dikonfirmasi. Dari pihak kami sudah berkali-kali menyatakan.
Ya nggak ada cerita-cerita kayak gitu.
Kalau kredibilitas, kemudian kadar demokratis.
Dan berintegritasnya pemilu kan tidak hanya KPU.
Yang menentukan semua pihak.
Jadi harus bersama-sama.
Menanggapi beragam dugaan kecurangan.
Yang bahkan disebut-sebut melibatkan pihak istana.
Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Menegaskan lembaga Komisi Pemilihan Umum.
Adalah lembaga mandiri yang tak bisa dipengaruhi oleh siapa pun.
Termasuk pihak istana.
Pertama, KPU itu independen ya.
Bukan bawahan Polhukam, bukan bawahan Presiden.
Yang kedua, saya belum melihat itu kecurangan apa ya.
Kecurangan yang kemarin terjadi soal dari Partai Umat yang tidak diloloskan.
yang sudah diloloskan
Kan sudah selesai.
Kan kasusnya kan hanya satu itu kan.
Ya itu kan kasusnya satu.
Kasus Partai Umat.
Ya gitulah, Gelora diloloskan.
Partai Umat tidak diloloskan, gitu isunya ya.
Itu sudah diselesaikan.
Ya biar diselesaikan.
Oleh Dewan Etiknya gitu.
Tetapi yang lain-lain menurut saya.
KPU sudah bekerja tepat ya.
Di tengah derasnya isu kecurangan yang diduga dilakukan oleh KPU.
DPR RI juga menegaskan.
Pemilu akan tetap berjalan sesuai dengan jadwal yang sudah ditetapkan.
Apalagi dana pemilu serentak 2024 sebesar 76 triliun rupiah.
Sudah disepakati berdasarkan hasil konsinyering Komisi 2 DPR RI dan KPU RI.
Ketua Komisi 2 DPR RI Yanuar Prihatin menegaskan.
Tak akan ada penundaan pemilu.
Yanuar juga menambahkan.
Pihaknya membentuk panitia kerja.
Fokus untuk penanggulangi isu pemilu 2024.
Schedule sudah diputuskan bersama antara Komisi 2 dan KPU.
KPU. Ya, Kemendagri juga hadir.
Itu sudah jadwalnya bahkan sudah rigid.
Tanggal berapa nyoblos, pendaftaran caleg kapan.
Pendaftaran pilpres kapan, masa kampanye kapan, hari tenang kapan.
Nah, ini kan sepanjang ini tidak.
Diotak-atik, tidak dirubah, itu artinya kita on schedule.
Pemilu tetap berlangsung pada 2000.
Bahwa dalam proses ini ada hambatan-hambatan, ada riak-riak.
Atau ada mungkin pelanggaran-pelanggaran dan seterusnya.
Ya, mekanisme penyelesaiannya diserahkan saja kepada yang berwenang untuk urusan itu.
Kalau soal terkait dengan penyelenggara ada DKPP, ya biar DKPP yang.
Bawaslu RI juga memastikan proses pemilu 2024 berjalan sesuai dengan tahapan.
Indikasi pelanggaran dan kecurangan yang diduga dilakukan oleh pihak tertentu.
Maka harus dibuktikan dengan bukti yang valid dan dapat dipertanggungjawabkan.
Jika terbukti, maka sebuah kecurangan dalam proses pemilu dapat dipidana.
Insya Allah pemilu masih berjalan sesuai dengan tahapan yang ada.
Jika terjadi dugaan itu kan pelanggaran terjadi.
Kalau kecurangan kan harus dibuktikan dalam proses proses pidana di depan.
Itu juga harus kita.
Cegah bersama jika ada hal-hal indikasi demikian.
Saya kira concern masyarakat terhadap ini sangat baik sekali.
Dan ini harus ditanggapi juga oleh Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu dan juga.
Bawaslu pada saat ini sedang memikirkan untuk kemudian apakah dilakukan.
Penelusuran awal ataupun temuan.
Karena jika temuan harus masuk kategori pidana.
Ketika kategori pidana maka harus juga alat bukti disampaikan, alat bukti yang kemudian bisa dipertanggungjawabkan.
Sehingga kemudian bisa masuk pada penyidikan lebih lanjut.
Sisi lain, pakar tata negara Universitas Andalas Ferry Amsari menegaskan,
Beragam kontroversi pemilu dipastikan tidak memiliki potensi penundaan.
Ferry juga menegaskan tidak ada istilah penundaan pemilu.
Baik di Undang-Undang Dasar maupun di Undang-Undang Pemilu.
Ya, akan ada alat ukur ya, apakah.
sesuai dengan kemampuan pemilu
Pemilu bisa dilaksanakan sesuai dengan azas-azasnya.
Termasuk memastikan proses penyelenggaraannya itu kredibel atau tidak.
Alat ukurnya itu sudah ada semua di dalam undang-undang.
Ya, misalnya di Undang-Undang Dasar saja sudah ada azasnya ya.
Langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Plus 1 5 tahun sekali. Ini juga azas ini sebenarnya.
Tapi orang sering kali tidak menyebutkan.
Jadi kredibilitasnya juga memastikan dia berlangsung 5 tahun sekali tanpa ada upaya untuk menundanya.
Ferry juga menambahkan, jika KPU dinilai tidak kredibel,
Maka penyelenggara dapat diganti tanpa perlu mengganggu jadwal pemilu.
Sementara terkait hasil pemilu yang terindikasi kecurangan.
Maka dapat digugat melalui mekanisme ruang hukum seperti melalui Bawaslu.
Pengadilan Tata Usaha Negara, dan Mahkamah Konstitusi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.